Inilah yang aku tunggu-tunggu.
Kau bersiap di sisi utara.
Kau bersiap di sisi selatan.
Kau bersiap di sisi timur.
Begitu Kian Santang dan pasukannya datang.
Dengan cara seperti ini.
Kita bisa lebih mudah.
Mengalahkan pasukan Kian Santang.
Buruan memasuki perangkap.
Putraku.
Menjadi kasar padaku.
Apa aku sudah melakukan kesalahan?
Tapi kesalahan apa yang sudah aku lakukan?
Raka Sancang Lodaya.
Apakah Kakanda Prabu sedang cemburu padanya?
Karena kedekatan kami berdua.
Itu artinya Kakanda Prabu sudah salah faham padaku.
Aku tidak boleh membiarkan ini terus berlarut-larut.
ada yang mengintai kita bahman
Kenapa kau masih diam saja?
Ini adalah waktu yang tepat.
Untuk menghabisi Kian Santang.
Baik, Gusti Prabu.
Paman Kuranda Geni.
Paman dibalik ini semua.
Kau akan jauh lebih kaget lagi.
Apabila melihat Pajajaran hancur di tangan.
Dan aku akan merebutnya.
Tidak baik, Paman.
Pajajaran tidak akan hancur untuk hari ini.
Aku tidak akan melepaskan.
Kau
aku membaw dia
Aku harus.
Aku akan menang.
Aku
aku akan empat puluh tiga
Raga.
Aku.
Aku
Kenapa dia kabur?
Kau tidak bisa pelan-pelan, Mahesa.
Itu sudah pelannya.
Sudah, ikuti saja.
Tubuhku masih terluka.
Kurang ajar Nurjati itu.
Kekuatanku sudah pulih.
Aku akan balaskan dendamku padamu.
Jangan kebanyakan ngomel.
Lebih baik Nyai bersemedi.
Luka dalam Nyai cepat sembuh.
Kau benar, Mahesa.
Aku akan bersemedi.
Menyembuhkan luka dalamku.
Dan aku akan membalaskan.
Dendam pada Nurjati.
Di Pulau Bangka itu.
Cari tempat yang lebih leluasa untuk bertarung.